Ya, Komnas Perempuan menyatakan apa yang dialami Via Vallen merupakan alarm bagi masyarakat.
Bahwa kasus kekerasan seksual masih banyak terjadi.
Dan kami telah tersambung melalui telepon dengan Adriana Feni, Komisioner Komnas Perempuan.
Selamat malam, Ibu Adriana.
Selamat malam, ini kalau kita berbicara mengenai apa yang dilakukan oleh Via Vallen.
Sebenarnya langkah yang dilakukan Via Vallen dengan speak up ke publik ini sudah tepatkah?
Dan apa sih sebenarnya langkah yang tepat atau langkah yang ideal yang harus dilakukan korban pelecehan seksual?
Ya, sebenarnya sih ini apa, kalau kita lihat persoalannya itu kan memang di media ya.
Di media sosial dalam hal ini.
Jadi kalau misalnya dia ini apa tidak suka atau mengekspresikan ini apa yang ini apa.
Dirinya itu tidak suka dengan perbuatan itu ya bisa saja di dalam media juga.
Karena kan di dalam media itu kan orang bisa meluruskan ini apa misalnya kalau ada ini apa hal-hal yang tidak.
Ada misalnya perbuatan tidak menyenangkan atau bahkan ini pelecehan seperti itu.
Nah, itu harus diluruskan memang, karena kalau enggak nanti pelaku akan menganggap bahwa.
Perempuan perempuan ini bisa dilecehkan begitu saja.
Padahal kan kita punya instrumen hukum, kita punya perangkat yang melindungi perempuan dari pelecehan seksual.
Berbicara mengenai batasan, apa sebenarnya batasan dari yang disebut pelecehan seksual itu sendiri?
Karena kalau kita lihat kan banyak pula netizen yang berkomentar bahwa Via Vallen lebay.
Tapi sebenarnya banyak juga korban di luar sana yang bingung saat dihadapkan dengan bentuk-bentuk pelecehan seksual.
Mana sebenarnya batasan antara iseng, guyonan,
Atau ada juga bahkan yang bilang pujian hingga mengarah ke pelecehan seksual.
Oh, jelas itu ada ya definisinya ya.
Dan itu masuk di dalam definisi kekerasan seksual bahkan.
Karena pelecehan seksual ini kan bentuknya ini apa tidak langsung, tidak bersentuhan.
Tapi itu bisa membuat mempermalukan korban.
Kemudian ini apa merendahkan martabat korban.
Tidak menyenangkan, merasa terhina, merasa malu, terhina.
Itu sudah bisa masuk di dalam kategori pelecehan seksual.
Apalagi yang diserang langsung adalah targetnya adalah tubuhnya.
Jadi misalnya ini apa, bahwa wah tubuh kamu itu seksi gitu, saya pengen ngapain gitu sama kamu.
Nah, itu tuh sudah ini apa targetnya sudah ini kan sudah tubuh.
Dan juga bisa merendahkan martabat sebenarnya.
Kalau kita lihat juga memang ini kuncinya memang kalau berbicara soal fenomena media sosial itu berarti lebih ke penekanan ke mental begitu ya.
Dan ini kalau melihat fenomena di Indonesia terkait dengan pelecehan seksual, apa sih sebenarnya yang masih kurang dan sering ditemui oleh Komnas Perempuan?
Korban takut melaporkah atau mungkin kurangnya dukungan di lingkungan atau bahkan budaya patriarki?
Ya, memang kalau kita lihat ini apa.
Setiap tahun korban kekerasan di dunia ini cyber ya, di dunia media sosial seperti itu semakin meningkat.
Karena kan orang semakin berinteraksi dengan media sosial gitu.
Jadi mereka menganggap bahwa kalau saya hanya melontarkan seperti itu.
Ini apa tidak benar-benar ini apa kejadian seperti itu bisa ini apa saya bisa nggak kena gitu.
Kena KUHP juga, bisa kena ini hukum pidana ya, bisa juga kena undang-undang ITE seperti itu.
Jadi memang harus hati-hati, kesadarannya saja sebenarnya yang ini apa belum begitu terbangun gitu.
Bahwa walaupun hanya ada di media sosial tapi dia tetap bisa kena pasal pidana begitu.
Tapi realitasnya di lapangan seperti apa sih, Bu Adriana?
Apakah memang sudah cukupkah perlindungan untuk korban pelecehan?
Atau kekerasan seksual di Indonesia.
Dan bagaimana dengan sosialisasinya?
Apakah korban-korban ini mengerti akan hak-hak mereka?
Kalau ini apa, jadi kekerasan cyber ini apa atau yang di istilahnya adalah cyber violence.
Yang itu tahun-tahun mungkin 3 tahun atau 4 tahun yang lalu itu belum ada gitu.
Bahkan Komnas Perempuan itu tidak mendata tahun 2016.
Secara ini apa pasti baru satu ini apa dua atau tiga kasus.
Tapi di tahun 2017 itu melonjak sampai 91 kasus.
Itu terdiri dari cyber harassment, cyber grooming gitu ya.
Terus ini apa recruiter gitu, rekrutmen gitu yang di ini apa diajak pacaran.
Habis itu dijadikan drugs kurir narkoba.
Atau ini apa menjadi korban perdagangan orang seperti itu.
Itu jumlahnya sangat banyak gitu, ada 91 kasus.
Dan untuk cyber harassment sendiri kasus yang seperti Via Vallen itu ada sekitar 21 pengaduan.
Yang langsung dilaporkan ke Komnas Perempuan.
Apakah ini artinya para korban juga sudah semakin berani untuk speak up?
Karena kalau kita lihat dari datanya juga semakin terungkap begitu ya apa yang
Yang terjadi di lapangan?
Ya, karena ini apa mereka ini apa sudah ada contoh juga.
Jadi ada perempuan lain yang berani bicara, kemudian yang lain juga akhirnya melapor juga.
Tapi ini apa kami yakin bahwa itu hanya ini apa gunung es aja gitu.
Di atas pucuk-pucuknya gunung es.
Yang lebih banyak yang tidak melapor gitu.
Karena dia merasa malu gitu.
Kok saya bisa mengalami kejadian seperti ini.
Dan apakah orang lain percaya sama cerita saya.
Ya udahlah, lebih baik saya diam aja.
Nah, itu jauh lebih banyak, kalau kami yakin itu lebih banyak.
Termasuk Via Vallen juga ini nampaknya sepertinya kalau kita lihat dari reaksi para netizen juga ada yang mendukung.
Tapi ada juga yang malah membuli ini.
Bagaimana dari Komnas Perempuan sendiri, ada langkah-langkah tertentu tidak untuk melihat adanya
Fenomena seperti ini bahwa pendapat di masyarakat terbelah menjadi dua begitu?
Ya, itu yang terjadi dengan semua korban, tidak hanya korban cyber violence ya, tapi juga ini apa yang tidak cyber gitu yang.
Yang benar-benar ini apa terjadinya itu di kehidupan nyata itu juga sama banyak juga gitu.
Berulang-ulang untuk.
Apa melaporkan kejadiannya karena dia tidak yakin bahwa orang itu percaya pada apa yang dia alami gitu, atau ini apa, dia takut justru dia akan dapat persoalan.
Misalnya dia dikeluarkan dari sekolah atau dikeluarkan dari pekerjaan kalau dia mengaku bahwa dia adalah korban pelecehan seksual seperti itu.
Dan kalau kita melihat dari adanya fenomena media sosial ini dalam konteks ini, kalau menurut Anda apakah
artinya bisa jadi sarana untuk memberikan
Jadi sarana untuk memberikan support juga untuk korban, seperti ada tagar saya juga begitu.
Atau kalau dilihat banyak negatifnya juga karena bisa dilihat dari netizen yang malah ikut membuli atau menghakimi Via Vallen?
Ya, itu memang resiko ya yang terjadi di Indonesia lebih banyak membuli.
Kalau di negara lain orang sudah ini apa lebih appreciate atau menghargai korban gitu.
Jadi ini apa kemudian memberikan dukungan kepada korban.
Jadi Komnas Perempuan juga berharap bahwa masyarakat ini menjadi supporting system terhadap korban gitu.
Bukan justru malahan mereviktimisasi korban ya.
Jadi korbannya akhirnya dikorbankan untuk kedua kali udah dia itu jadi korban.
Kemudian dia dikorbankan lagi oleh masyarakat.
Dan ini berbicara mengenai reaksi negatif netizen.
Ada yang jadinya malah victim shaming atau blaming, terus mewajarkan perilaku.
Sampai ada yang bahkan mendukung pelaku begitu.
Ini mencerminkan apa sebenarnya?
Apakah norma sosial di media sosial memang belum terbentuk?
Atau ada sekat yang seolah diangkat yang biasanya kan membatasi.
Kalau di dunia nyata tidak mungkin berbicara seperti itu.
Tapi jangan-jangan ini komentar pedas ini adalah karakter aslinya di masyarakat yang terjadi.
Ya, itu menunjukkan sebenarnya bahwa kultur dari masyarakat ini masih patriarkis.
Masih sangat didominasi oleh wacana laki-laki seperti itu ya.
Perempuan bicara tidak ini apa dianggap ini apa yang sebenarnya seperti itu.
Jadi memang itu menggambarkan sebenarnya.
Tapi ini apa, kita bisa mengubah itu sebenarnya melalui pendidikan.
Nah, persoalannya adalah apakah di pendidikan kita ini ada seperti misalnya kurikulum keadilan gender.
Jadi mereka bisa lebih melihat itu secara seimbang.
Bahkan justru kalau ini apa membangkitkan rasa empati ya.
Rasa empati terhadap korban justru juga berpihak kepada korban.
Itu yang belum ini apa terbentuk.
Jadi korban ini jangan dibiarkan sendirian.
Korban ini harus diberikan dukungan gitu.
Dukungannya itu kan bisa aja misalnya ini apa, saya setuju, saya dukung kamu untuk melapor kepada.
Pihak yang berwajib supaya pelaku ini mendapatkan hukuman yang setimpal seperti itu.
Baik, terima kasih Ibu Adriana Feni atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.
Tentunya yang jadi perhatian kita bersama, mudah-mudahan tidak terjadi lagi hal-hal seperti ini ke depannya.
Dan masyarakat bisa menjadi supporting system begitu ya untuk para korban.